Keausan terjadi pada sejumlah bagian penting di Candi Borobudur.
Salah satunya di bagian stupa.
Sejarahnya bahwasanya sekitar 70 tahun yang lalu.
Menjadi pegawai Belanda gajinya tidak cukup.
Nah, waktu itu zaman perang kemerdekaan kurang lebih.
Penjaga atau perawat di sini itu membuat mitos.
Bahwa barang siapa yang bisa menyentuh patung di dalam stupa,
Bisa sukses dan sebagainya.
Kalau tidak bisa menyentuh, letakkanlah jumlah uang di dalam stupa.
Nah, pada sore hari setelah pengunjung turun pakai sapu lidi.
Ujungnya dikasih getah buah nangka untuk mengambil uang itu.
Nah kan tapi lambat laun ternyata efeknya luar biasa ini Mas.
Ini ukiran bunga teratai yang terdapat pada bagian stupa Candi Borobudur ini.
Yang sebagian ini sebenarnya masih bagus, Mas.
Tapi karena sering diinjak, jadinya aus seperti ini.
Bahkan tidak hanya ukirannya hilang.
Tapi kemudian sebagian malah menjadi mangkok seperti itu.
Selain stupa, ada sejumlah bagian relief Candi Borobudur yang mulai tidak tampak.
Mas, ini berarti kalau sudah berkurang seperti ini.
Yang hilang seperti ini juga sebenarnya ini dulu ada reliefnya yang bentuknya sangat jelas.
Betul sekali. Dulu lengkap sekali.
Ya ada hidungnya dan sebagainya.
Ini kalau rusak ya sudah.
Ini bukan bangunan, tapi ini adalah warisan dunia.
Tentunya ini kalau rusak ya sudah tidak bisa diganti.
Ini kelihatan tuh wajahnya, hidungnya hilang seperti ini.
Terus banyak sudah mulai mengelupas ini ya.
Terus ini aja jadi penggaraman juga.
Jadi nanti pengunjung yang naik itu jika mereka menggunakan pemandu.
Secara otomatis perilaku mereka juga benar-benar diarahkan.
Agar tidak menyentuh sama sekali relief-relief yang ada di candi ini.
Pengunjung pun nantinya harus menggunakan sandal khusus.
Untuk bisa naik ke bangunan Candi Borobudur.
Semakin pintar.
Nah, ini upanat.
Ini terinspirasi dari relief Candi Borobudur yang ada di Karmawibhangga.
Jadi di situ ada relief yang menggambarkan tentang seorang abdi dalem.
Memberikan alas kaki atau upanat kepada rajanya.
Ini terbuat dari apa, Mas?
Kenapa wisatawan sebaiknya menggunakan ini?
Ya, jadi ini cukup ramah terhadap batu-batu candi.
Karena terbuat dari spons seperti sandal hotel itu nggih.
Kemudian ini untuk berpijak itu cukup bagus untuk batu.
Jadi nanti sandalnya ini yang nanti akan kalah.
Karena dia akan mengikis pelan-pelan.
Tapi batunya cukup awet.
Dan juga ini pandannya ini tentunya di masyarakat banyak.
Jadi di sekitar kita itu banyak.
Harapannya nanti masyarakat sekitar Candi Borobudur ini.
Semaksimal mungkin dapat terlibat dalam proses pembuatan sandal ini.
Ya, yang lain.
Kan kalau naik turun itu sebaiknya agak miring gini, Mas.
Kan nah, tidak terlalu tinggi tuh rasanya. Oh, gini ya.
Beda dengan gini.
Nah, iya ini. Jadi keausan pada batu candi itu seperti ini.
Ini kan tangga turun sebelah barat.
Ini keausannya luar biasa, Mas.
Ini kalau dihitung sudah berapa senti saja.
Jadi kita tidak bisa bilang Borobudur tidak apa-apa itu.
Ya tidak bisa begitu.
Mas Murah, ini kalau efek dari membatasi jumlah wisatawan yang berada di Candi Borobudur ini apa untuk kelestarian Borobudur?
Ya, jadi tentunya seluruh perilaku daripada pengunjung terhadap Candi Borobudur.
Tentunya dapat terkontrol dengan baik.
Apa yang boleh, apa yang tidak itu dapat tersampaikan dengan baik.
Dengan manajemen visitor yang baik.
Berapa orang yang boleh masuk setiap jamnya.
Misalnya wajib menggunakan pemandu.
Lalu apa yang boleh, apa yang tidak, tentunya semuanya ada dalam pengawasan petugas.
Demi menjaga kelestarian, Balai Konservasi Borobudur mengusulkan membatasi jumlah pengunjung candi maksimal 1.259 orang dalam satu hari.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Magelang, Jawa Tengah.